Sambil kita menanti tersambung dengan DPR Aceh yang sedang menggodok rencana regulasi ini.
Kita juga akan mendengarkan dulu nih tanggapan dari teman-teman di Komnas Perempuan terkait wacana poligami ini.
Sudah ada Komisioner Komnas Perempuan Adriana Feni.
Mbak Feni, selamat malam. Halo.
Baik, Mbak Feni, konon poligami regulasi tentang menikah lebih dari satu istri ini tengah dibahas di Aceh.
Dan menurut DPRA hal ini untuk menyelamatkan kaum perempuan begitu, pendapat Anda?
Ya, kalau ini apa dianggap bahwa ini untuk menyelamatkan kaum perempuan, ya kita harus dikaji dulu dong.
Ini apa perempuannya harus ditanya dulu bagaimana gitu, terutama perempuan yang ini ya menjadi korban ini apa praktek poligami itu.
Ini kan kalau saya tidak tahu kalau di Aceh ya, tapi kalau untuk di nasional.
Ini setiap hari ini di Komnas Perempuan itu ada pengaduannya, dan di dalam catatan tahunan Komnas Perempuan.
Di dalam data Komnas Perempuan ini memang itu masuk di dalam kategori kekerasan dalam rumah tangga.
Dan itu angkanya setiap tahun naik terus gitu ya.
Jadi Komnas Perempuan sendiri yakin bahwa praktek poligami itu adalah bentuk.
Bentuk dari kekerasan terhadap perempuan dan memang betul bahwa ini apa korbannya ini perempuan dan anak gitu.
Mereka nanti ini apa, kalau misalnya masalah ekonomi segala itu belum selesai misalnya.
Ya itu nanti persoalannya kembali akhirnya pada perempuan dan anak.
Karena mereka ini yang paling tidak terlindungi di dalam praktek poligami itu.
Oke, Mbak Feni, ini kan DPRA atau Dewan Perwakilan Rakyat Aceh ini kan menyebut bahwa
Fenomena nikah siri yang marak di masyarakat mereka ini menjadi alasan utama.
Kenapa akhirnya kanun poligami ini perlu diterapkan begitu?
Menurut Mbak Feni sendiri, apakah poligami ini memang perlu dibuatkan regulasi?
Berarti kalau begitu artinya perempuan juga bisa poliandri ya?
Ya, tapi kan terbukti bahwa aturan itu hanya ini apa pada laki-laki saja gitu.
Sementara perempuan ini sering memang tidak tahu haknya gitu.
Tidak memahami haknya.
Di dalam praktek poligami dan kawin siri di Indonesia itu.
Berdasarkan pengalaman Komnas Perempuan itu memang yang paling menderita.
Itu adalah perempuan dan anak-anak gitu. Mereka trauma, mereka ditelantarkan.
Dan ini apa, di negara kita ini belum ada aturan yang kemudian.
Melindungi HAM perempuan dari praktek semacam ini.
Kalau kita lihat hukum nasional.
Sebenarnya negara itu kan hanya mengakui istri pertama misalnya.
Jadi haknya itu nanti yang dapat adalah istri dan anak. Gitu.
Anak dari istri pertama.
Ini apa, istri kedua atau istri yang dikawin siri atau.
Itu tidak punya hak sama sekali.
Tapi persoalannya adalah perempuan perempuan ini kadang nggak ngerti.
Gitu, nggak paham bahwa sebenarnya dia tuh nggak punya hak apa-apa.
Kalau terjadi sesuatu ya udah hak itu akan semua akan lari kepada istri pertama.
Mbak Feni, kalau dari teman-teman Komnas Perempuan.
Sejak rencana regulasi ini dilempar ke publik.
Apakah teman-teman sudah mengkaji lebih jauh sebetulnya?
Fenomena apa sih yang tengah terjadi sampai akhirnya peraturan
Ataupun poligami ini akan mau dijadikan regulasi di sana?
Ya, itu kan tergantung dari ini apa basic-basicnya ini apa.
Apakah itu berdasarkan kajian ataukah pengalaman perempuan sendiri.
Seperti apa di sana.
Jadi kalau kita melihat di negara negara lain.
Itu di beberapa negara seperti negara Eropa, Amerika, Australia.
Memang melarang praktek poligami.
Karena ini sebenarnya dalam rangka spiritnya adalah melindungi kepentingan perempuan dan anak-anak.
Kemudian di beberapa negara yang mayoritas muslim itu juga dilarang.
Seperti misalnya Turki, Tunisia, Maroko.
Karena susah mendeteksi ini apa praktek seperti itu.
Dan kemudian akhirnya yang terjadi hanyalah kemudian terjadi korban.
Anak-anak atau perempuan ditelantarkan.
Nah, ini kan susah ya.
Di beberapa negara lain seperti misalnya Malaysia atau Mesir.
Itu boleh memang.
Tapi dengan peraturan yang sangat ketat.
Dan itu ada denda yang besar kepada pelaku.
Jika ini apa dia sampai menelantarkan anak-anak dan perempuan atau tidak, atau berlaku tidak adil misalnya seperti itu dendanya besar sekali dan harus ini apa menyerahkan slip gaji kepada pemerintah. Kalau pemerintah menilai bahwa dia nggak cukup nih ini apa gajinya dia, ini apa ngapain dia mau poligami, pemerintah bisa menolak dia ini apa untuk poligami, tidak setuju. Kayak sekaya apa kamu mempunyai
Istri lebih dari satu begitu kira-kira Mbak Feni ya? Iya, kalau di Komnas Perempuan tuh pernah, malahan ada pernah waktu itu kami menerima pengaduan istri pertama, istri kedua, istri ketiga, itu pengaduan semua ke Komnas Perempuan. Wow, oke. Bagaimana ini teman-teman Komnas menghadapinya? Jadi
Jadi dia ini memang, ketika mungkin waktu istri pertama ya udah deh rela gitu waktu dia ngambil istri kedua, terus sampai akhirnya istri ketiga, Mhm. tapi dia masih mau ngambil istri lagi gitu. Wah ini kebangetan banget nih ya, padahal dia aja mungkin udah susah gitu mencukupi kebutuhan rumah tangga. Mmm. Nah itu kemudian, sampai akhirnya ketiga istri itu kemudian pengaduan semua ke Komnas Perempuan. Mhm. Oke. Nah ini yang hal-hal yang kemudian,
jadi ini adalah hal yang sangat penting
Kan tadi di paket liputan kami sudah kami sajikan juga di layar kaca, ternyata juga banyak perempuan di Aceh yang
Menyetujui begitu wacana konon poligami ini diberlakukan. Tadi Mbak Feni sempat menyinggung sedikit tentang perempuan.

Ketika kemudian dia menjadi korban praktek itu gitu. Nah, itu kalau dia sudah paham, nah baru ini apa dia bisa mengatakan ini apa, setuju, ya? setuju Atau tidak gitu. Tapi kalau ini.

Khususnya di Aceh, tapi juga untuk para perempuan yang nantinya mungkin bisa menjadi korban poligami begitu. Terima kasih Mbak Feni, kita terbatas waktu sampai di sini dulu bicara.
Kita kali ini terima kasih, Mbak Feni. Ya, terima kasih Mbak Hanum. Selamat sore. Selamat sore. Kita kembali lagi ke perbincangan tentang rencana rancangan qanun poligami.
pemerintah bisa menolak dia untuk poligami
sekaya apa kamu mau punya istri lebih dari satu begitu kira kira
bagaimana tentu iya apa itu

Penasaran latar belakangnya kalau terkait hanya dengan nikah siri yang marak terjadi di Aceh.
Kenapa nggak dibenerin dari catatan sipil dulu deh Pak?
Ini sistem pernikahan yang ada di Aceh mungkin selama ini belum sesuai dengan undang-undang.
Berharap nikah ini semua harus tercapai.
Supaya yang ini kan banyak yang terjadi.
Begitu kawin atau nikah siri, suaminya meninggal.
Itu nggak pernah diakui oleh keluarga yang dari istri pertama.
Bagaimana anak dan istri dari yang kedua ini?
Karena tidak tercatat.
Akhirnya selalu menjadi masalah kan.
Korbannya selalu wanita dan anak-anak.
Jadi pada dasarnya memang landasannya berpikir begitu.
Jadi bukan seenaknya aja seorang laki-laki terus sudah bisa mendapatkan izin dari mahkamah syariah.
Atau pengadilan tinggi agama kita yang ada di Aceh.
Terus bisa seenak-enak gitu.
Kita juga buat nanti sanksinya bagaimana.
Ini kan belum selesai pembahasannya.
Oke, Pak Musanif.
Sekarang kita berbicara terkait dengan poligami.
Poligami ini kan kalau kita lihat ini kan dari perspektif laki-laki begitu ya Pak.
Sedangkan ini kan di DPRA ini kan juga pasti kan ada anggota yang perempuan.
Sudah dilakukan survei lebih lanjut ataupun juga ke masyarakat bahwa perempuan di sana memang setuju semua, Pak?
Kita belum melakukan survei itu.
Tapi dari pembahas ini kami ada 3 orang anggota Komisi 7 yang perempuan.
Yang mereka terlibat langsung.
Mereka di situ juga aktif dalam pembahasan.
Tentunya mereka tahu sendiri bagaimana posisinya itu.
Apakah memang memudah-mudahkan bagi laki-laki atau ini malah memang melindungi perempuan itu sendiri.
Ini terlibat mereka ada tiga orang ini.
Di sini ada Hajah Ismaniar, ada Ibu Aisyah, ada Ibu Umi Kalsum.
Tiga perempuan yang ada di DPR ini satu suara begitu Pak terkait dengan wacana?
Berarti mereka tidak menentang.
Karena ini kan bahwa ini kan syariat Tuhan.
ini kan syariat tuhan
Tuhan yang sudah diturunkan, kita hormati syariatnya.
Cuman bahwa melaksanakan syariat Tuhan itu bukan seenak-enaknya juga.
Ada ayat selanjutnya yang menyatakan berkeadilan baru boleh 2, 3, dan 4.
Kalau enggak ya cukup satu aja dah gitu kan.
Pak Musanif, ini kan kalau tentunya ya lagi-lagi lah kita hidup di negara demokrasi.
Pasti ada saja lah pro dan kontra yang muncul.
Ini masih terus menimbulkan kontra, Pak. Bagaimana nih, Pak?
Kami kan membuka juga bahwa ini kanun kan masih dalam pembahasan.
Ini kan belum dibahas ya kan.
Jadi apa namanya, terbuka bagi kita.
Kalau memang sebuah perda atau kanun itu tidak banyak manfaat bagi masyarakat.
Atau lebih banyak mudaratnya.
Daripada manfaatnya nggak usah kita sahkan.
Kalau bisa nanti misalnya waktu dalam RDPU tanggal 1 Agustus yang kami lakukan.
Datang Komnas HAM, Komnas Perempuan, atau LSM-LSM yang sering.
Meneriakkan gender dan segala macam.
Memberikan pemaparan kepada kami bahwa ini bukan melindungi perempuan.
Malah melukai perempuan.
Ini jangan kita sahkan.
Jadi berarti DPRA ini masih mendengar aspirasi dari masyarakat ya Pak Musanif ya.
Dipaksakan begitu saja.
Nggak mungkin ya kan.
Pak Musanif, yang terakhir tadi kami sempat melakukan kontak juga dengan Mbak Feni dari Komnas Perempuan.
Sebetulnya ini untuk
Perempuan-perempuan kalau dari pandangan Komnas Perempuan ya Pak.
Ini tadi dikatakan.
Kalau banyak perempuan yang setuju.
Ini berarti tandanya perempuan ini masih belum paham hak mereka itu seperti apa.
Ini bagaimana nih Pak?
Terakhirnya mungkin Pak Musanif sebagai laki-laki dan juga sebagai stakeholder lah di pemerintahan.
Terkait dengan wacana ini, Pak.
Begini ya kan.
Kita nggak tahu bahwa seorang laki-laki atau seorang perempuan kenapa suka dengan pria beristri.
Apa yang menyebabkan pria beristri itu lebih diidam-idamkan?
masa sih pak
Oleh perempuan saya bisa mengerti.
Oke, silakan lanjut, Pak.
Jadi saya kan nggak bisa mengerti juga kenapa banyak perempuan misalnya mengidam-idamkan lelaki yang.
Sudah beristri, apakah mungkin karena sudah lebih mapan secara ekonomi.
Tetapi memang kenyataannya seperti itu.
Laki-laki yang memang.
Ekonominya bagus dan dia melakukan nikah siri.
Ya, yang jadi korban selalu perempuannya.
Supaya dia melakukan nikah yang tercatat.
Yang nantinya perempuan tidak menjadi korban.
Tetapi untuk melaluinya dia tidak mudah.
Kalau dia nekat juga karena susah mendapatkan izin.
Dia tentu ada sanksi.
Kita atur sanksinya.
Baik, Pak Saya
Sebetulnya serba salah ya Pak.
Poligami perempuan jadi korban.
Dikasih perempuan jadi korban.
saya senang sekali
Saya senang sekali mendengar bahwa ini DPRA ini masih mendengar aspirasi dari masyarakat.
Insya Allah mendengar.
Terkait hal ini ya Pak.
Terima kasih Pak Musani sudah bergabung bersama kami di Connected.